Bergabung dengan tempat lain, yaitu ada di Graha BNPB.
Untuk mengetahui bagaimana update terkini penanganan COVID-19 di tanah air.
Kegiatan untuk mengendalikan sebaran COVID-19.
Maka kita juga harus bersama-sama dengan seluruh keluarga.
Melaksanakan gerakan pemberantasan sarang nyamuk.
Kita sudah memahami gerakan ini.
Mari kita terapkan di rumah kita masing-masing.
Oleh karena itu, maka promosi kesehatan.
Edukasi kesehatan kepada seluruh masyarakat.
Tidak hanya terfokus kepada kegiatan pemberantasan dan pengendalian COVID-19.
Tetapi mari kita hadapi bersama.
Antisipasi terhadap kemungkinan.
Meningkatnya kasus demam berdarah pada musim pancaroba ini.
Oleh karena itu, bersama-sama secara sinergi.
Berbasis keluarga, kita jalankan dua-duanya.
Insya Allah kita bisa tetap menjaga tetap sehat.
Agar kita tidak menjadi sakit,
Dan imunitas harus tetap lebih tinggi.
Oleh karena itu, pola hidup bersih sehat.
Mari bersama-sama kita saling melindungi.
Dan saling menjaga terkait dengan permasalahan ini.
Kita harus mewaspadai betul.
Bahwa yang sehat harus tetap sehat.
Yang sakit akan dirawat sampai dengan sembuh.
Pastikan asupan gizi bisa kita penuhi.
Oleh karena itu,
Saudara-saudara sekalian membutuhkan informasi.
Terkait dengan COVID-19.
Atau terkait dengan hal yang lain.
Silahkan beberapa portal resmi.
Sudah kita terbitkan di
Atau menghubungi hotline di 112.
ada whatsapp covid sembilan belas di delapan ratus sebelas tiga tiga tiga sembilan sembilan
atau dialog mcas lima belas ribu lima ratus enam puluh tujuh
Aplikasi-aplikasi online yang lainnya cukup banyak.
Yang bisa diakses.
Oleh karena itu harapan saya,
Ini bisa memberikan informasi yang benar.
Benar dan kemudian bisa di.

oleh karena itu harapan saya ini bisa memberikan informasi yang sangat baik
oleh karena itu harapan saya ini bisa memberikan informasi yang sangat baik
Progres yang sudah kita lakukan sampai dengan hari ini.
Kita sudah melakukan pemeriksaan lebih dari
500 spesimen.
Untuk pemeriksaan.
PCR.
dan sudah lebih tiga ratus rumah rumah rumah rumah untung
Rumah sakit rujukan COVID-19 sudah ditentukan yang kemudian diawai oleh lebih dari 35.000 dokter.
Dan 42.000 tempat tidur. Lebih dari 700.000 APD sudah diadakan dan sudah didistribusikan.
Sementara stok yang masih kita miliki untuk siap kita distribusikan lebih dari 300.000.
Relawan medis, terima kasih, sudah lebih dari 18.000 yang mendaftar.
Baik relawan medis maupun non-medis, untuk secara bersinergi melaksanakan layanan rawatan.
Bagi penderita COVID-19. Kita semuanya bersyukur bahwa hari ini sudah terhimpun lebih dari
Rupiah yang merupakan donasi dari semua kelompok masyarakat, bahkan dari seluruh dunia.
Yang menunjukkan bahwa kita serius, pemerintah, masyarakat, dunia usaha, serius di dalam menangani COVID-19 ini.
Jejaring pengamanan sosial pun telah disiapkan oleh pemerintah.
Instruksi Presiden tentang langkah perlindungan sosial dan stimulus ekonomi menghadapi COVID-19.
Bernilai lebih dari Rp405 triliun, termasuk untuk perlindungan sosial dan berbagai keringanan biaya rumah tangga.
Termasuk keringanan pembayaran iuran air listrik.
Oleh karena itu, upaya-upaya pemerintah yang dilakukan tentunya
Akan sangat-sangat tergantung dari kepatuhan kita.
Sebagai ujung tombak dari penghentian rantai penularan COVID-19 ini.
Mari bersama-sama kita lakukan.
Yang pertama, tetap tinggal di rumah.
Karena ini jawaban yang terbaik.
Kemudian jika terpaksa harus keluar rumah,
Pakailah masker kain, itu sudah cukup.
Data menunjukkan lebih dari 60% efektivitas masker kain ini untuk mencegah penularan.
Cuci tangan pakai sabun dan air yang mengalir.
Setidak-tidaknya dalam 20 detik.
Dan sesering mungkin.
Terutama.
Pada saat kita akan makan.
Akan menyentuh wajah.
Karena ini salah satu rute penularan yang sering kali tidak disadari.
Adalah cemaran tangan oleh virus dari droplet orang yang sakit.
Yang mungkin tertinggal di barang-barang di sekitar kita.
Jaga jarak pada saat akan berkomunikasi dengan siapa pun.
Setidak-tidaknya 2 meter.
Jaga jarak fisik.
Setidak-tidaknya 2 meter.
Ini menjadi kunci keberhasilannya.
Dari kesemuanya itu,
Resiko akan bisa kita kendalikan.
Kalau kita lebih banyak berada di rumah.
Kita lebih aman berada di rumah.
Tidak melakukan perjalanan.
Ke mana pun.
Karena ini pasti akan menimbulkan resiko yang lebih besar lagi.
Untuk tertular COVID-19.
Oleh karena itu,
Mari, kunci keberhasilannya ada di masyarakat.
Ada di kita semua.
Dengan cara disiplin dan patuh pada arahan.
Pada instruksi yang telah diberikan oleh pemerintah.
Berikutnya akan saya sampaikan.
Update data kasus yang kita catat sampai dengan hari ini.
Terdapat penambahan kasus baru.
Sehingga jumlah menjadi 3.293 kasus.
Terdapat 30 pasien yang sudah sembuh.
Sehingga total menjadi 252 kasus.
Terdapat 40 kasus pasien yang meninggal.
Dari konfirmasi COVID positif.
Sehingga menjadi 280 orang.
Gambaran ini sangat menyedihkan untuk kita.
Karena kita tahu.
Bahwa penularan di luar masih terus berlangsung.
Data yang kita himpun hari ini.
Itu adalah kurang lebih menggambarkan kondisi masyarakat kita di seminggu yang lalu.
Karena kita tahu.
Meskipun masa inkubasi terpanjangnya adalah 14 hari.
Namun rata-rata adalah 5-6 hari yang lalu.
Mudah-mudahan dengan kita menggunakan masker sejak seminggu ini,
Kita bisa melihat hasilnya pada minggu depan.
Apakah kepatuhan ini dijalankan dengan baik atau tidak.
Saudara-saudara, ini yang harus kita sadari.
Oleh karena itu, mari sekali lagi kami mengajak.
Patuh dan disiplin menggunakan masker.
Patuh dan disiplin mencuci tangan dengan menggunakan sabun dan air yang mengalir.
Patuh dan disiplin menjaga jarak fisik secara aman.
Patuh dan disiplin untuk tetap berada di rumah.
Dan tidak melakukan pepergian ke mana pun dalam situasi yang sulit ini.
Laksanakan bersama keluarga untuk tetap di rumah.
Laksanakan bersama keluarga untuk bisa bukan hanya di rumah.
Menjaga keamanan di dalam konteks COVID-19.
Tapi juga di dalam rangka untuk memberantas sarang nyamuk.
Jadilah pahlawan untuk bisa melindungi diri Anda sendiri.
Melindungi keluarga Anda, melindungi orang-orang di sekitar kita.
Melindungi orang-orang tua dengan penyakit-penyakit penyerta.
Kami yakin kita pasti bisa.
Kepatuhan inilah yang menjadi gambaran kesungguhan kita bersama.
Kepatuhan inilah yang menjadi modal utama.
Untuk kita bisa mengendalikan penyakit ini.
Indonesia pasti bisa.
Terima kasih, selamat sore.
Juru bicara gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Amar Yurianto baru saja mengonfirmasi ada 300.
Kasus konfirmasi positif COVID-19 sehingga total hingga hari ini.
yang positif terinfeksi covid sembilan belas adalah tiga dua ratus sembilan puluh tiga
Sementara untuk pasien yang bisa sembuh adalah 200.
Sayangnya yang meninggal dunia lebih banyak daripada yang sembuh, yaitu di angka 200.